Ya, kita baru saja mendapatkan kabar ada peristiwa pembunuhan terjadi di sebuah rumah di Pondok Labu, Jakarta Selatan malam hari ini.
Di mana seorang warga usia lanjut diberitakan tewas.
Belum bisa dipastikan apakah pembunuhan ini terkait dengan perampokan atau penyebab yang lain.
Kalau kita saksikan lokasi kejadian berada di Jalan Kayu Manis di Pondok Labu, Cilandak, Jakarta Selatan.
Peristiwanya terjadi pada Kamis malam selepas maghrib.
Selain Polres Jakarta Selatan, tim dari Polda Metro Jaya juga diluncurkan ke lokasi belum diketahui.
Berapa jumlah pelaku dalam kejadian ini?
Tapi Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yono memperkirakan usia korban yang tewas sekitar 70 tahun.
Ini kita saksikan gambarnya yang bisa Anda saksikan.
Gambar amatir yang dikirim oleh masyarakat yang mengirimkan pada CNN Indonesia.
Ini kejadian di rumah korban.
Yang ada di Pondok Labu ya.
Polisi kemudian menyebut peristiwa ini masih diselidiki apakah terkait dengan perampokan atau penyebab lainnya.
Kita sama-sama saksikan dulu videonya.
Nampaknya ini warga masyarakat sudah lama berkerumun di sekitar rumah yang terjadi perampokan.
Kemudian sudah bisa masuk karena ada video yang kemudian bisa diambil.
ini yang sudah diambil di dalam
Bagaimana situasi terkini di sana? Sudah tersambung bersama Badru Zamal, jurnalis Transmedia yang sudah ada di lokasi kejadian.
Ya, Budi, saat ini petugas kepolisian gabungan dari Polres Metro Jakarta Selatan dan Polda Metro Jaya.
Masih melakukan olah tempat kejadian perkara di lokasi kejadian.
Ditemukannya seorang kakek yang tewas dengan luka.
Dengan sejumlah luka di tubuhnya. Budi.
Oke, ada berapa korban dan pelakunya siapa, sudah diidentifikasi?
Ya, untuk pelaku sendiri saat ini belum bisa diidentifikasi berapa jumlahnya.
Namun untuk korban sendiri yang tewas diperkirakan berjumlah satu orang.
Yang berjenis kelamin laki-laki berusia sekitar 80 tahun. Budi.
Oke, apakah ini terkait dengan perampokan atau ada motif lain yang sementara hipotesanya?
Badru? Ya, untuk motif sendiri belum dapat disimpulkan dari pihak kepolisian.
Karena kita juga masih menunggu konfirmasi langsung baik dari pihak Polres Metro Jakarta Selatan maupun dari pihak Polda Metro Jaya.
Oke, Anda lihat kepolisian sudah berada di sana atau siapa saja petugas atau otoritas terkait yang ada di sekitar Anda, Badru?
Ya, dari lokasi kejadian sendiri pihak kepolisian sudah mulai ada di lokasi.
Namun dan ada juga dari pihak TNI mengingat.
Korban yang merupakan pensiunan dari TNI AL.
Oke, jadi pensiunan TNI AL ya.
Oke, informasi apa lagi kemudian Badru yang bisa Anda laporkan?
Seberapa, apakah kemudian rumah sendiri bisa diakses masuk oleh warga atau seperti apa?
Ya, kepolisian sendiri saat ini sudah memasang garis polisi dan tidak ada lagi warga yang dapat boleh masuk ke dalam lokasi kejadian.
Dan pihak kepolisian sendiri juga masih menunggu datangnya Inafis.
Untuk melakukan olah tempat kejadian perkara terhadap korban.
Oke, jadi kemudian sudah di garis polisi?
Sudah di garis polisi ya?
Dari kronologi atau informasi yang Anda himpun dari masyarakat sekitar atau informasi terkini kemudian dari yang ada di sana gitu.
Kejadiannya kira-kira pukul berapa?
Kemudian apakah ada perlawanan dari pemilik rumah dan
Apakah tetangga sendiri saat kejadian berlangsung sudah mengetahui ada peristiwa itu terjadi gitu, Badru?
Ya, dari informasi awal yang dari keterangan warga sekitar,
Istri korban sempat keluar sambil berteriak meminta tolong bahwa ada kejadian perampokan di dalam rumahnya.
Dan saat itu juga pihak sejumlah warga sudah mulai berkumpul di halaman rumah korban.
Dan melakukan pengecekan ke dalam rumah dan ditemukan.
Korban sudah tergeletak bersimbah darah.
Bisa diulangi lagi sekali lagi informasinya, Badru, ada berapa orang penghuni rumah itu yang ada di rumah itu ketika kejadian berlangsung?
Ya, untuk kejadian pada saat berlangsung, penghuni rumah berjumlah dua orang.
Di mana istri dan korban sendiri.
Pada saat kejadian, setelah kejadian, istri korban mencoba menyelamatkan diri dengan keluar dari rumah sambil berteriak meminta tolong kepada sejumlah warga.
Pelakunya kabur ya, Badrun?
Pelakunya bisa dikonfirmasi lagi, pelakunya? Ya, pelaku sendiri.
Melarikan diri? Melarikan diri saat korban meminta tolong keluar, saat korban minta tolong dan keluar rumah.
Oke, bagaimana kemudian pelaku itu bisa kabur atau melarikan diri ketika pasti ketika istrinya lari kemudian meminta tolong kepada tetangga atau pihak-pihak terkait yang ada di
Lokasi kejadian di sekitar rumah, bagaimana kemudian pelaku bisa kabur? Apakah ada cerita tentang ini, Badru?
Untuk cerita motif sendiri dan pelaku bagaimana bisa melarikan diri, hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Dan saat ini pihak kepolisian sendiri masih menunggu datangnya anjing pelacak untuk melacak jejak pelaku.
Jadi proses identifikasi penyelidikan masih terus berlangsung ya Badru hingga saat ini ya di sana ya.
Baik, Badru, terima kasih. Nanti kami akan kembali menghubungi Anda. Apa yang bisa Anda informasikan terkini, Anda bisa beritahukan kepada kami.